Sementara itu, 3.300 tenaga kesehatan di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mengikuti vaksinasi COVID-19 secara massal di Universitas Gadjah Mada.
Vaksinasi massal diadakan dengan tujuan mempercepat vaksinasi tenaga kesehatan.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Vaksinasi massal ini diharapkan dapat menginspirasi daerah lain.
Guna mempercepat proses vaksinasi COVID-19 kepada tenaga-tenaga kesehatan. Iya, rusak aku sih motor. Gak apa-apa.
Menurut Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin,
Ia meninjau langsung proses vaksinasi massal.
Cara ini akan diduplikasi di sejumlah daerah.
Untuk mengejar target vaksinasi seluruh nakes sebelum akhir bulan Februari 2021.
Namun Menteri Kesehatan menekankan perlunya SOP untuk melakukan vaksinasi massal.
Guna mencegah kerumunan yang justru akan menjadi sumber penularan COVID-19.
Melihat kalau mau cepat selesai nakes-nakes ini sebelum akhir Februari, kita harus naikin ke 100.000 per hari. Dari 60 ribuan sekarang ke 100.000. Butuh inovasi-inovasi baru. Selain dengan
kita harus naging ke selatan
Di rumah sakit sama puskesmas.